Mama seneng deh ngeliat kamu sekarang begini nih.
Kan Moms beliin aku buku supaya akunya belajar.
Emang begitu, Tut. Keahlian itu gak bisa datang sendiri.
Harus tetap rajin belajar, rajin berlatih.
Nah, kalau kamu begini terus setiap hari, Mama yakin kamu pasti bisa jadi penulis yang baik.
Lagian bener yang Moms bilang kalau orang tua sama sahabat itu pasti ngasih tahu hal yang jujur.
Kemarin sih aku sempet sakit hati, Moms.
Tapi setelah aku pikir-pikir, aku itu harus bisa buktiin sama Moms sama Encut.
Kalau aku itu bisa jadi penulis yang baik, yang bagus.
Jadi gini Pak, mau nggak Bapak ngomong sama Pak Kades?
Kalau Bapak ngomong sama Pak Kades, ada kemungkinan Sobri bisa diluluskan, Pak.
Ya, Bapak kan termasuk orang yang berpengaruh.
bapak pernah mengembalikan uang yang hasil korupsi

Bapak pernah mengembalikan uang hasil korupsi.
Cibarengkok dapat penghargaan sebagai salah satu desa penghasil devisa terbesar di Indonesia.
Nama Bapak dikenal banyak pejabat.
Maksud kamu, Bapak menghadap Kades.
Kamu yang tidak lulus tes bisa lulus tes dan diterima bekerja sebagai pegawai tetap.
Kamu tidak malu minta itu sama bapak?
Malu Bapak mendengar kalimat itu keluar dari mulut anak Bapak sendiri.
Bye.

kamu mau lulus sinum arsikat penyanyi
Dibaca apa?
Nih, aku lagi baca buku dari Mams.
Cara menjadi penulis.
Buktiin kalau kamu bisa jadi penulis yang baik.
Mama itu takut sekali tidak bisa ketemu kamu lagi, Nak.
Mama tidak bisa membayangkan bagaimana hidupnya Mama kalau tidak punya kamu.
Jennifer itu harta yang paling berharga buat mama.
Jadi jangan pergi lagi ya, Nak, ya.
Jeniper sayang sama papa, Ma.
Jeniper gak mau ada yang nyakitin papa.
Banyak yang nyakitin papa, mah.
Iya, itu di luar sana.
Bukan di Ciraos.
Papamu itu adalah orang yang istimewa.
Jadi dia itu punya dunianya sendiri.
Dunianya yang hanya bisa dimengerti oleh papa sendiri.
Dan kamu pun.
Sebetulnya punya dunia sendiri juga yang tidak kalah indah.
Kalau mau menyayangi papa, tidak harus menjadi seperti papa.
Jennifer harus menjadi diri Jennifer sendiri, sayang.
Jeniper takut kalau nanti marah sama papa.
Jeniper takut kalau nanti kesel sama papa.
Kalau nanti Jennifer jadi papa, Jennifer pasti akan sabar sama papa, mah.
Kalau misalnya ya, kita itu memiliki perbedaan kelainan.
Dari teman-teman kita, kita kan pasti sedih kalau mereka mengikuti kelainan kita itu.
Tapi kita akan bahagia kalau teman-teman itu dia menjadi diri mereka sendiri.
Dan mereka juga menghiraukan kelainan kita.
Nah, itu juga sama. Kalau Jennifer sayang sama papa.
Jennifer jangan pernah melihat kalau papa itu ada kelainan.
Karena dengan kita melihat kekurangan pada papa,
Maka akan bertambah kekurangan itu, sayang.
Tapi teman-teman selalu membuli Jennifer, Ma.
Kamu tahu apa yang harus kamu lakukan pada orang-orang seperti itu?
Tunjukkan pada mereka kalau kita ini tidak terpengaruh dengan omongan mereka.
Tidak ada yang bisa menghancurkan kebahagiaan kita.
Jadi Jennifer, kamu harus ingat, kamu itu punya papa yang istimewa dan kita bahagia.
Alhamdulillah ya, Kum ya.
Betul sekali, Ceng.
Ketemu kamu terus. Orang
kita pulang saja yuk
Terus. Masa? Kita pulang saja yuk.
Si Idoi sepertinya tidak mungkin ke sini.
Kamu ngapain jalan? Udah saya anterin aja.
Kamu baik sekali, Ceng.
Emang harus begitu sebagai teman, Kum.
Tapi Ceng, ada loh teman yang.
Kum, kum, kum, udah, jangan diomongin.
Pakai jaketnya biar tidak masuk angin.
Kamu baik banget sih, Kum. Kan teman, Ceng.
Oh iya, teman memang harus begitu, Kum.
Harus saling peduli.
Kalau di Arab?
Kan beda negara, Ma.
Tapi Ramadannya sama, Pa.
Ngapain negaranya beda ya?
Mama gak tahu, Pa.
Akum tahu mah.
Lebarannya sama juga.
Yang bener mah.
Di Arab itu banyak nggak ya, Mak?
Yang bener, Mak.
Hebat negaranya ya.
Tut, Mama seneng deh ngeliat kamu.
Sekarang begini nih. Kan Moms beliin aku.
Datang sendiri.
Harus tetap rajin.
Belajar, rajin berlatih.
Kalau kamu begini.
Bisa jadi penulis yang baik. Amin. Lagian bener yang Moms bilang.
Kalau orang tua sama saya.
Sahabat itu pasti ngasih tau hal.

Kalau aku itu bisa jadi penulis yang.